Pasca pandemi COVID-19 yang berlangsung kurang lebih selama 2 tahun,
Kini larangan berkumpul sudah tidak berlaku.
Berbagai macam kegiatan pun kini akhirnya menjamur.
Tentunya euforia masyarakat pun begitu besar.
Karena setelah 2 tahun mereka mengurung diri atau terkurung karena pandemi COVID-19.
Namun ternyata euforia dalam berkumpul di sebuah acara ini kemudian mendatangkan malapetaka.
Kita bisa hitung mulai dari Kanjuruhan, kemudian ada festival musik berdendang bergoyang.
Hingga kemarin konser grup band Korea NCT 127 yang harus dihentikan sebelum selesai di hari pertama.
Karena ada puluhan pengunjungnya yang pingsan.
Apakah euforia masyarakat ini tidak bisa diprediksi oleh aparat maupun para penyelenggara?
Kita akan membahasnya dalam Editorial View bersama Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza.
Mas Revo, sebenarnya berbagai peristiwa berujung pidana.
Salah satunya adalah berdendang bergoyang dan juga Kanjuruhan.
Ini akibat kerumunan di sebuah acara.
Kemarin akhirnya konser NCT 127 walaupun tidak berujung pidana.
Namun mendapatkan perlakuan yang sama harus dihentikan sebelum selesai karena puluhan orang pingsan.
Ini kan sebenarnya salah satu contoh euforia masyarakat setelah pandemi COVID-19 yang mereka mengurung diri.
Apakah euforia ini nggak bisa diprediksi dari awal?
Sehingga mestinya ada.
Antisipasi tambahan.
Bagaimana media melihat hal ini, Mas Revo?
Iya, kalau ditanya apakah bisa diantisipasi.
Harusnya jawabannya sih seharusnya sangat bisa diantisipasi gitu ya.
Kita sama sama tahu bahwa selama 2 tahun masyarakat itu mengalami pembatasan sosial berskala besar gitu.
Ketika kemudian COVID-19 ini.
Ini sudah mulai melandai dan sudah ketika mulai dibuka keran pembatasan sosial ini mulai dibuka gitu.
Maka yang terjadi adalah euforia dari masyarakat.
Kasus yang terjadi ini kan juga fenomenanya global, tidak hanya terjadi di Indonesia gitu ya.
Kalau di Indonesia kita tahu bahwa ada kasus Kanjuruhan seperti yang tadi disampaikan oleh Caca.
Tidak sampai sepekan kemudian di Jawa Timur juga ada kerusuhan pada waktu itu di Jatim Expo.
Ada konser musik dari salah satu band.
Di tengah Jatim Expo.
Kemudian itu juga membuat ada kerusuhan di sana.
Kemudian ketika berdendang bergoyang.
Dan kemarin ketika NCT di Tangerang.
Itu juga di BSD juga.
Tapi di luar negeri juga sama.
Di Korea Selatan kita tahu ada tragedi Itaewon.
Ketika perayaan Halloween.
Kemudian di Kongo juga sama.
Ada 10 atau sekian orang meninggal dunia juga karena desak-desakan gitu.
Nah, yang jelas berarti kan ini ada euforia ketika masyarakat.
Ketika pembatasan sosial itu mulai dilonggarkan.
Semua yang berbau dengan event kegiatan luar ruang.
Itu mendapat minat yang sangat tinggi.
Antusiasmenya sangat tinggi dari masyarakat.
Kalau dalam beberapa laporan misalnya penjualan penjualan tiket di apa pun itu eventnya selalu cepat gitu dalam penjualannya.
Di event Pesta Pora misalnya yang beberapa waktu lalu juga berlangsung di Jakarta.
Itu penjualannya hanya dalam hitungan berapa satu menit.
Itu langsung ribuan ludes.
Kemudian dibuka lagi satu menit ribuan ludes gitu.
Nah, tapi memang tidak semua kegiatan luar ruang ini berujung pada rusuh atau memakan korban ya berdesak-desakan.
Ada banyak juga yang pengamanannya berjalan dengan baik.
Dan juga pelaksanaannya berjalan cukup baik sehingga event-eventnya berjalan dengan lancar.
Ada beberapa waktu lalu sebelum di Istora kan juga ada Synchronize.
Misalnya itu juga berlangsung dengan baik gitu.
Kita tidak mendengar ada korban di situ.
Nah, artinya di dalam satu kondisi ada antusiasme yang sangat luar biasa di tiap kegiatan luar ruang, di tiap event gitu.
Nah, ini yang harus diantisipasi sebenarnya oleh pihak, baik oleh pihak keamanan dan juga oleh pihak penyelenggara.
Karena kita tahu kalau kita belajar ilmu sosiologi misalnya, ilmu sosiologi dasar itu selalu menyebut bahwa.
Bahwa akan selalu ada perasaan yang berbeda ketika orang itu berada dalam kerumunan.
Psikologi kerumunan akan berbeda dengan psikologi orang ketika dia sendirian gitu.
Ketika dalam kerumunan orang itu cenderung lebih berani, misalnya lebih euforianya ada gitu.
Sehingga itu sangat berpotensi untuk chaos.
Karena itu teori dasar dari crowd tend to chaos.
Kenapa kemudian dalam setiap ada kerumunan butuh adanya crowd control.
Perlu ada pengawasan atau penanganan kerumunan yang pas.
Dan ini tidak bisa, seharusnya pihak penyelenggara ini sudah harus bisa mengantisipasi sejak awal.
Bahwa sudah harus dihitung kapasitas gedung misalnya atau kapasitas wilayah area itu berapa.
Karena itu ada aplikasi atau bisa ada rumus yang bisa menghitung.
Dalam 1 meter persegi misalnya itu bisa memuat berapa orang dalam konteks berdiri misalnya.
Apakah satu atau dua orang.
Kemudian kita bisa menghitung sebenarnya luasan cakupan areanya berapa meter persegi dan kapasitas orangnya berapa.
Dalam kasus berdendang bergoyang yang kita dapatkan kan sebenarnya izin yang kita dengar ya.
Ini tentu informasi, baru sebatas informasi yang kita dengar bahwa dalam event tersebut.
Izin yang diajukan dan kemudian diberikan izinnya oleh kepolisian itu adalah 5.000 orang.
Tapi kan kenyataannya tiket yang beredar lebih dari 20.
Nah, ini tentu sebuah hal yang patut kita sayangkan karena satu sisi COVID belum selesai.
Kita belum mendengar ada pencabutan PPKM gitu.
Masih ada pembatasan kegiatan masyarakat.
Walaupun sudah mulai melandai dan ada beberapa hal yang.
dan itu adalah kegiatan masyarakat
dan itu adalah kegiatan masyarakat
Pemerintah sudah mengendorkan kegiatan-kegiatan.
Sehingga masyarakat itu memiliki antusiasme.
Tapi kemudian ketika ada apa ya istilahnya ya.
Kepercayaan yang diberikan itu kemudian tidak dijalankan dengan baik gitu.
Jadi tiket dijual secara berlebihan.
Sama seperti dugaan yang terjadi di dalam Kanjuruhan bahwa tiket dijual terlalu berlebihan dari kapasitas stadion misalnya.
Nah, ini tentu menjadi pelajaran bersama.
Satu, bahwa ya kalau memang mengantisipasi ada yang kerumunan dan mengantisipasi adanya sebuah event di tengah euforia masyarakat setelah 2 tahun pandemi.
Itu tentu tidak sama dengan sebelum pandemi.
Karena rasa kangennya itu tentu berlebihan ya.
Dan itu butuh penanganan yang tepat.
Baik mulai dari menghitung jumlah kerumunan.
Kemudian bagaimana menghandle kerumunan.
Sehingga hal hal yang tidak kita inginkan ini kemudian terjadi.
Kalau sudah begini kan yang dirugikan akhirnya semuanya gitu ya.
Kita tahu ada beberapa event di depan mata yang akhirnya harus ditunda.
Padahal tiketnya sudah sold out misalnya.
Nah, kemudian masyarakat juga akhirnya yang selama ini sudah rindu dengan kegiatan-kegiatan luar ruang.
HR-nya juga ya udah nggak ada lagi gitu.
Harus dibatasi, ada pembatasan-pembatasan lagi gitu.
Nah, ini yang harusnya menjadi catatan bersama.
Bagaimana ke depan, baik itu dari pihak penyelenggara, kemudian pihak keamanan.
Dan penting juga bagi kita gitu, bagi masyarakat untuk mengetahui.
Kalau misalkan terjebak dalam kerumunan, kita harus berbuat apa?
Apa yang harus dilakukan?
Termasuk juga akhirnya di sini kita sebagai media punya tanggung jawab untuk memberikan pemahaman kepada publik.
Jika dalam posisi posisi atau situasi kerumunan seperti ini, apa yang harus diwaspadai.
Dan jika terjadi situasi yang memburuk, apa yang harus dilakukan.
Antisipasi ini harus dilakukan oleh pihak penyelenggara.
Begitupun masyarakat juga harus lebih aware seperti itu ya, Mas.
Namun penyelenggaraan ini tentunya mendapatkan izin dari pihak terkait.
Salah satunya adalah aparat kepolisian.
Pertanyaannya, apakah sebenarnya aparat kepolisian tidak bisa
Memberikan izin.
Agar acara tidak berlangsung jika ditemukan potensi kerusuhan atau potensi lain.
Seperti yang terjadi di tragedi Kanjuruhan nih, Mas Revo.
Sebelumnya kepolisian sudah memberikan surat perubahan, meminta perubahan jadwal karena ada potensi kerusuhan.
Namun surat itu tidak diindahkan, akhirnya benar terjadi kerusuhan.
Kenapa tidak bisa tidak diberikan saja izinnya, Mas Revo?
Nah, kalau kita tentu kalau dalam kasus Kanjuruhan agak berbeda ya.
Kalau lagi-lagi kalau dalam konteks Kanjuruhan misalnya, kuncinya adalah, kata kuncinya adalah crowd control tadi gitu ya.
Bagaimana kemudian menangani kerumunan yang ada gitu.
Nah, karena dalam kasus Kanjuruhan sebenarnya kalaupun itu terjadi, kita kan dugaannya karena orang terdesak-desak itu berdesak-desakan.
Karena gas air mata yang ditembakkan secara berlebihan ya.
Ini memang proses investigasinya sedang berjalan, tapi dugaan kuatnya adalah gas air mata itu yang menyebabkan orang berdesak-desakan.
Dan kemudian ketika mendapati pintu stadion dalam kondisi tertutup, akhirnya terjadi penumpukan di situ.
Artinya begini, ketika kemudian pada waktu itu izin diberikan, tapi diminta tidak bermain malam.
Kan seperti itu ya surat yang kita tahu gitu, bahwa ada permintaan dari pihak kepolisian bahwa pertandingan tidak dilaksanakan di jam malam hari.
Pertanyaannya kemudian, kalau misalkan pertandingan itu dilaksanakan di pagi hari atau di siang hari,
Kalau misalkan ditembaki gas air mata seperti itu, apakah kondisinya akan berbeda?
Saya pikir kalau misalkan ditembaki gas air mata dengan skala yang
Seperti yang kita lihat di video-video yang beredar, rasa rasanya mungkin kondisinya akan tetap membahayakan bagi penonton ya pada waktu itu, pada supporter.
Artinya memang manajemen kerumunan ini yang menjadi kunci gitu.
Ketika terjadi kerumunan seperti apa yang seharusnya dilakukan.
Dalam ada beberapa hal juga misalnya penampil itu ketika di panggung.
Memunculkan potensi desak desakan ketika dari atas panggung misalnya sang penampil membagi bagikan souvenir misalnya.
Melempar souvenir sehingga mengakibatkan orang berdesak-desakan mendesak itu untuk berebut mendapatkan souvenir gitu ya.
Nah, ini kan juga salah satu hal yang itu termasuk dalam satu konteks crowd control tadi gitu.
Apakah kemudian ketika misalnya euforia penonton sedemikian rupa.
Kalau misalkan kita membagi-bagikan souvenir dengan cara melempar ke arah.
Kerumunan tersebut apakah tidak justru menimbulkan desak desakan.
Nah, ini kan juga termasuk salah satu beberapa hal yang harus diperhatikan oleh ketika dalam menangani kerumunan.
Memang kuncinya adalah bagaimana kita memanage kerumunan tersebut.
Ini adalah teori dasar dari sosiologi masyarakat bahwa kerumunan memang berpotensi chaos, berpotensi rusuh. Sehingga.
Hal yang tepat dalam memanage kerumunan tersebut.
Bagaimana menghandle, memanage kerumunan.
Apakah perlu adanya floor director misalnya yang harus disebar mulai dari atas panggung, kemudian di kanan kiri panggung.
Untuk mereka mereka ini yang bertugas untuk mengamankan atau mendinginkan suasana misalnya.
Atau mengendalikan kerumunan sehingga mereka bisa ditata supaya lebih tertib misalnya. Nah, ini.
Ini kan ada teori teorinya dan saya pikir memang setiap penyelenggaraan yang mengundang kerumunan.
Itu harus memiliki pihak pihak yang memiliki kepakaran khusus dan memiliki keahlian khusus dalam mengendalikan kerumunan.
Jadi tidak hanya diserahkan begitu saja kepada petugas keamanan.
Tapi juga perlu adanya orang orang yang memang cukup memiliki kepakaran dalam pengendalian kerumunan massa.
Dan tentunya manajemen pengendalian kerumunan ini harus disesuaikan dengan karakteristik masing-masing kegiatan ya, Mas Revo ya.
Betul, betul, betul. Itu karakteristik itu juga penting gitu ya.
Karena fans dari boyband Korea misalnya, K-pop ini juga berbeda dengan fans dari sepak bola misalnya.
Kemudian penonton event jazz tentu juga akan berbeda dengan penonton event konser metal.
Atau konser cadas rock misalnya gitu ya.
Berdendang Bergoyang itu juga kan di hari pertama, ini kan konser yang berlangsung 3 hari berturut-turut gitu ya.
Konser hari pertama cukup tertib gitu ya, tapi konser kedua yang kemudian ada tragedi kemarin itu.
Baik Mas Revo, semoga kejadian-kejadian ini akan memperbaiki manajemen pengendalian kerumunan di Indonesia ke depannya.
Terima kasih Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.